Untuk mengetahui kondisi terkini sudah tersambung melalui telepon dengan koresponden senior CNN Indonesia Hendrawan Setiawan.
Selamat pagi, Hendrawan.
Selamat pagi Alfian dan Anissa. Ya.
Hendrawan, informasi apa yang bisa Anda sampaikan dari sana, update terbarunya?
Update terbaru saat ini sudah dilakukan identifikasi terhadap 8 korban meninggal akibat heli Basarnas menabrak Gunung Butak.
Di Desa Canggal, Kecamatan Candiroto, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Pagi ini sudah ada 3 yang sudah teridentifikasi, yaitu satu dari pihak Basarnas dan ulangi, dua dari pihak Basarnas dan satu dari pihak Angkatan Laut maksud saya.
Dari 8 penumpang itu ada 2 pihak, yaitu 4 orang dari Basarnas Kantor SAR Semarang dan juga dari pihak Angkatan Laut.
Yang merupakan pilot, kopilot, dan dua orang awak.
Mereka sedianya terbang dari Bandara Ahmad Yani Semarang menuju ke Kawah Sileri yang sebelumnya meletus pada siang hari.
Ini adalah heli yang biasa digunakan atau pada arus Lebaran, arus mudik dan arus balik.
Bekerja sama dengan pihak kepolisian untuk melakukan pengamanan khususnya di daerah Gringsing Kabupaten.
Jawa Tengah, karena kita tahu supaya tidak ada kejadian serupa seperti kejadian Brexit pada tahun lalu, mereka disiagakan.
Bahkan pada saat puasa Ramadan mereka pernah melakukan 3 kali simulasi untuk melakukan pertolongan kepada para pemudik.
Bila hal-hal yang tidak diinginkan terjadi.
Hal ini tadi juga disampaikan juga oleh Irjen Polisi Condro Kirono yang merupakan Kapolda Jawa Tengah.
Yang menyatakan cukup kehilangan.
Karena selama proses operasi Rahmania 2017 mereka bekerja sama terus dengan Basarnas Kantor Staf Semarang, Alfian dan Anissa.
Ya, Hendrawan, terkait jatuhnya heli ini, apa sebenarnya agenda pesawat itu sebenarnya apa saja atau agenda helikopter saat terbang sebelumnya?
Ya, agenda utama sebenarnya dari helikopter ini adalah melakukan bantuan dan pengamanan tentu saja untuk arus Lebaran.
Arus mudik dan arus balik.
Namun kita ketahui kemarin ada letusan kawah Sileri di Pegunungan Dieng.
Nah, setelah ada letusan ini, mereka diperintahkan untuk menuju dari Gringsing, kemudian mereka melakukan pengisian bahan bakar.
Di Bandara Ahmad Yani dan kemudian mengarah ke arah Dieng.
Namun ketika terbang baik pihak Semarang maupun pihak yang
Berada di Dieng sama-sama tidak mendapatkan informasi, yang di Dieng menunggu tidak kunjung datang, yang Semarang juga hilang kontak.
Dan ternyata heli mengalami kecelakaan di daerah Temanggung.
Dan perlu diketahui bahwa heli milik kantor SAR Semarang ini adalah heli kedua yang mereka miliki dan dua-duanya mengalami kecelakaan.
Bila sebelumnya heli pertama milik Basarnas.
Semarang ini kecelakaan saat melakukan latihan di Tanjung Mas.
Di Pelabuhan Tanjung Mas maksud saya, dan tidak ada korban jiwa, dan baru saja mereka menerima heli yang baru ini.
Beberapa sekitar tahun 2014, dan naas heli yang kedua yang dimiliki oleh Basarnas Kantor Semarang ini.
Kemarin mengalami kecelakaan dan 8 orang dinyatakan meninggal dunia.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan melaporkan langsung dari Semarang.